Kita ke informasi pertama, kitab suci fiksi ini masih menduduki salah satu topik terpopuler.
Di lini masa Twitter tanah air sepanjang hari ini bahkan.
Pernyataan yang dilontarkan oleh mantan dosen filsafat Universitas Indonesia.
Rocky Gerung ini memang menuai kontroversi ya.
Hingga berujung pelaporan ke pihak kepolisian.
Selang 3 hari setelah pernyataan kitab suci fiksi oleh Rocky Gerung,
Netizen kian ramai menanggapi dengan beragam cuitan.
Mulai dari persoalan kata fiksi dan fiktif hingga persoalan agama.
Tak hanya menuai kontroversi, pernyataan ini pun berujung pada pelaporan ke kepolisian.
Rocky Gerung dilaporkan ke Polda Metro Jaya oleh Ketua Cyber Indonesia,
Permadi Arya dan sekjennya Jack Boyd Lapian Rabu kemarin.
Mereka menganggap pernyataan pengamat politik Rocky Gerung yang menyebutkan kitab suci fiksi.
Menyinggung umat beragama.
Permadi melaporkan Rocky dengan pasal 28.
Ayat 2 JO Pasal 45A ayat 2 Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 19 Tahun 2006.
Tentang informasi transaksi elektronik.
Malam ini ada tiga agama, ada Muslim, ada Islam, ada Kristiani, sama agama Buddha.
Mewakili umat yang merasa tersakiti oleh pernyataan Saudara Rocky Gerung.
Yang mengatakan bahwa kitab suci adalah fiksi.
Rocky mengaku tak ingin memperdebatkan.
Soal pelaporan ini.
Dari laman cnnindonesia.com, Rocky memberi klarifikasi terkait ramainya polemik pernyataannya.
Rocky menuturkan, fiksi bukanlah hayalan.
Bahkan dirinya menggunakan kata imajinasi.
Hingga kini, kepolisian masih akan memproses pelaporan atas Rocky Gerung.
Dan berencana memeriksa sejumlah saksi ahli.
Menjadi bulan-bulanan netizen.
Pernyataan Rocky Gerung dianggap sebagian kalangan ini.
Mengandung unsur penistaan agama.
Namun tidak sedikit yang mendukung pemikiran dari dosen filsafat ini.
Sejumlah tokoh dan pakar pun ikut tergelitik.
Menanggapi kontroversi pernyataan Rocky Gerung.
Pernyataan Rocky Gerung yang menuai kontroversi di dunia maya.
Dilontarkan pada Selasa malam dalam sebuah program dialog salah satu televisi swasta.
Menjadi salah satu narasumber.
Dosen filsafat Universitas Indonesia itu.
Pemikirannya dengan perbedaan kata fiksi dan fiktif.
Rocky lalu melontarkan pertanyaan.
Apakah kitab suci fiksi atau bukan?
Tak mendapat tanggapan berarti.
Rocky pun menjawab sendiri pertanyaannya dengan menyebut.
Karena belum selesai, belum tiba.
Kata fiksi pun sontak menjadi salah satu topik terpopuler sepanjang hari.
Netizen ramai menanggapi pernyataan Rocky.
Ada yang menentang.
Ada pula yang mendukung.
Tidak sedikit yang berpendapat.
Apa yang disampaikan Rocky Gerung.
Tak beda dengan apa yang dilontarkan Ahok dan Sukmawati.
Yang mengandung unsur penistaan agama.
Rocky sempat berdalih dengan menyebut.
Fiksi itu baik.
Yang buruk itu fiktif.
Pernyataan ini pun mendapat tanggapan.
Dari ahli bahasa Indonesia.
Ivan Lanin yang menyebut.
Tidak ada perbedaan antara kata fiksi dan fiktif.
Pendapat serupa pun dicuitkan cendekiawan Muslim.
Yang mendebat soal ada tidaknya perbedaan fiksi dan fiktif.
Mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD pun ikut memberikan komentar.
Melalui cuitannya di akun Twitter miliknya.
Mahfud menentang pernyataan Rocky Gerung.
Dan menyebut kitab suci bukanlah fiksi.
Kontroversi pernyataan Rocky Gerung.
Ini akhirnya menjadi persoalan.
Yang menyangkut makna dan juga perbedaan kata.
Fiksi dan fiktif.
Bagaimana kemudian dua kata ini mampu memantik polemik?
Langsung saja berbincang bersama kami.
Melalui sambungan telepon.
Ada Dadang Sunendar.
Kepala Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa Kemendikbud.
Pak Dadang, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Dadang, ini kalau kita melihat yang dibahas oleh netizen.
Begitu fiksi dan fiktif.
Berbedakah fiksi dan fiktif?
Penjelasannya seperti apa, Pak?
Baik, terima kasih, Mbak.
Jadi sebetulnya itu kan dari kata yang sama.
Yang membedakan hanya jenis katanya saja.
Fiksi itu sebagai nomina.
Sedangkan fiktif itu adjektiva. Ya.
Dari kata fiksi itu sendiri.
Tentang maknanya saya pikir kita semuanya sudah mengetahui.
Bahkan banyak orang selama 2 hari terakhir ini.
Membuka KBBI daring kita ya, KBBI daring kami.
Di sana kan.
Disebutkan.
Bahwa yang disebut fiksi itu cerita rekaan.
Bentuknya kan bisa berupa karya sastra.
Karya sastra itu kan biasanya terbagi tiga.
Yaitu karya dalam bentuk puisi.
Prosa maupun drama.
Jadi pokoknya sesuatu yang tidak berdasarkan kenyataan itu.
Atau berdasarkan hayalan.
Itulah makna dari fiksi itu sendiri, Mas.
jadi apa yang terjadi
Oki sendiri memberikan konfirmasi atau penilaian bahwa
Fiksi telah mengalami pergeseran atau peyorasi akibat ulah.
Jadinya ini berubah begitu?
Seperti apa tanggapan Anda, Pak Dadang?
Ya, saya pikir saya hanya melihat dari sisi bahasa saja ya.
Saya tidak ingin masuk pada materi yang dibicarakan di sana.
Hanya intinya begini.
Bahwa sebuah karya fiksi biasanya datanya itu.
Dari dunia faktual maupun dunia non faktual.
Untuk non fiksi sebaliknya.
Pada umumnya mengambil datanya dari non faktual.
Meskipun bisa juga diambil dari data fiksi itu sendiri.
Nah, rasanya kalau kita membandingkan sebuah kitab suci.
Dengan sesuatu yang sifatnya fiksi.
Ini agak terlalu jauh.
Tidak mungkin kita bisa mengukur.
Keimanan dan ketakwaan seseorang.
Yang hanya dirinya sendiri yang tahu.
Jadi memang itu sangat susah.
Itu hanya lubuk hatinya sendiri yang tahu.
Hanya intinya begini.
Kan kita bisa bicara begini.
Dalam sebuah kitab suci.
Dalam kitab suci itu kan misalnya ada fikih, ada hukumnya.
Itu kan sesuatu yang nyata dan hidup bagi orang yang meyakininya.
Jadi menurut saya ini terlalu jauh ya untuk sampai ke sana.
Tapi Pak Dadang, yang disampaikan oleh Rocky.
Kalau saya pakai definisi fiktif itu mengaktifkan imajinasi.
Kitab suci itu adalah fiksi.
Ini artinya ada kata kalau di depannya.
Apakah ada perubahan pernyataan jadinya atau persepsi?
Sebenarnya seperti apa kalau ada kata kalau di depannya?
Ya, ini kan berandai-andai ya.
Kata kalau ini dia gunakan.
Mengandaikan sesuatu yang jika itu terjadi ya.
Nah, ini memang yang memberikan banyak penafsiran di masyarakat ya.
Tentu saja ini yang pertama harus ditanyakan kepada yang bersangkutan.
Ke Pak Rocky Gerung, ini apa maksudnya ini?
Karena dari sisi bahasa sendiri.
Para linguis ini juga bisa berdebat, ini maknanya ke mana.
Tapi menurut saya.
Makna pengandaian yang disampaikan dengan kata kalau itu.
Memang arahnya ke sana itu, Pak.
Kalau dari Pak Dadang sendiri.
Arahnya tetap ke penistaan agama seperti itu ya Pak?
Saya tidak berani mengatakan itu.
Ya, karena kita hanya melihat dari sisi bahasa saja.
Ya, kata kalau, kata jika, seandainya, dan seterusnya itu.
Merupakan satu jenis untuk mengandaikan sesuatu yang bisa terjadi di masa mendatang.
Oke, tapi Pak Dadang.
Rocky Gerung sendiri sudah mengonfirmasi kalau dia melihat hal ini.
Itu dari KBBI.
Tapi sepertinya ada.
Menurut Anda ada yang disalah artikan atau seperti apa, Pak Dadang?
Karena KBBI itu kan sesuatu yang netral.
Itu salah satu kamus rujukan kita ya.
Itu silakan dilihat dan dia tidak memiliki kecenderungan ke kiri maupun ke kanan.
Jadi apa yang disebutkan atau didefinisikan dalam KBB itu.
Memang sesuatu yang hidup dalam masyarakat.
Sesuatu yang menjadi kesepakatan masyarakat.
Kita hanya menuliskan, merekam apa yang diinginkan oleh masyarakat dalam bentuk kata-kata itu.
Nah itu ya.
Jadi persoalan kosakata itu dibawa ke kiri ke kanan ya kami tidak akan masuk ke arah.
Pak Dadang, tapi informasi yang ingin kami tahu begitu semenjak kejadian ini.
Polemik fiksi dan fiktif ini.
KBBI daring atau online sendiri seberapa besar Pak melonjaknya angkanya?
Ini kan.
Kami sudah meluncurkan KBBI daring ini sejak kurang lebih 15 bulan yang lalu.
Dan sekarang pengunjungnya sudah lebih dari apa?
Pencariannya sudah lebih dari 16 juta pencarian.
Jadi jika ditambah dengan isu-isu yang muncul seperti 2 hari terakhir ini.
Dipastikan masyarakat akan semakin mencarilah makna kata itu.
Dan harapan saya bukan hanya mencari kosakata ini saja.
Tapi juga kosa kata yang lain agar tingkat literasi masyarakat semakin tinggi.
Oke, jadi orang akhirnya tahu ya.
Sadar kalau ada KBBI daring.
Jadi tidak perlu buka kamus konvensional lagi.
Sudah ada yang versi daring sekarang.
Pak Dadang, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Dan selanjutnya, apa saja kata yang muncul dari tagar kitab suci fiksi?
Saya ajak Anda untuk lihat data ontologi yang sudah dikurasi oleh tim Transmedia Sosial.
Sudah muncul ini dia bola atau bulatan besar ya.
Kata pertama adalah fiksi.
Di sini kemudian kita bergerak, ada kata kitab.
Yang kemudian kata ketiga pastinya ada nama Rocky Gerung di sana ya.
Dan ada beberapa kata lain yang juga muncul.
Ini ada menista, kemudian ada filsafat, ada imajinasi, dan juga yang unik.
Ada kata Ahok di sana.
Mungkin karena dianggap kasusnya sama kali ya.
Dan kita tutup data ontologi, kita bergerak selanjutnya ke komentar.
Karena ini ada perdebatan atas pernyataan Rocky Gerung.
Rasanya masih hangat diperbincangkan.
Sampai hari ini di lini masa, saya ajak Anda untuk lihat komentarnya.
Yang pertama sudah muncul, ini dia.
Meskipun saya tidak setuju dengan pernyataan Rocky Gerung tentang kitab suci adalah fiksi.
Tapi saya juga tidak setuju kalau ini dilaporkan ke polisi.
Sudahlah, mari kita berdiskusi secara sehat dan asik.
Tidak usah dikit-dikit libatkan penegak hukum.
Maksudnya gak usah dikit-dikit ngelaporin gitu ya.
Selanjutnya Mahfud MD mencuitkan.
Ini pendapat saya.
Tetap beda dengan Rocky Gerung.
Kitab suci tetap beda dengan fiction maupun fiktif.
Yang satu dari atas ke bawah.
Yang satu dari bawah ke mana-mana.
Tapi itu soal pendapat saja.
Tidak perlu diributkan katanya.
Berikutnya dari @rifat Darus.
Ketika Rocky Gerung berdiskusi tentang fiksi.
Kemudian kontroversi bahkan kepolisian.
Maka saya mendukung pemikiran Rocky Gerung di sini.
Dan selanjutnya dari @louisfadli.
Ini mencuitkan fiksi itu imajinasi katanya.
Jadi maksudnya dia bilang kalau kitab suci itu imajinasi.
Dan yang terakhir dari @oswald.
Jangan mudah terprovokasi.
Jadilah rakyat yang menilai.
Dan melihat secara objektif tentang suatu pendapat.
Rakyat yang baik adalah rakyat yang bukan sumbu pendek.
soalnya yang menurut saya sedikit yang coba berpikiran pertolongan ini dengan penolongan tempat berdiskusi
apa pukulan sudah dia terclair
menurut saya dengan lem visits saya